Anda kembali di CNN Indonesia Today, pemerintah Indonesia melalui Bappebti telah merilis sebanyak 229 jenis aset kripto.
Hal ini memberikan kepastian hukum bagi para pemain investor di atas risiko spekulasi aset kripto yang tinggi.
Minat terhadap aset kripto kian meningkat di tengah berbagai ketidakpastian global, sebut saja kala perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok dan juga kini pandemi COVID-19.
Lalu bagaimana masa depan aset kripto seperti Bitcoin dan kawan-kawan dan perlindungannya di dalam negeri?
Kami bahas dengan Kepala Bappebti, Sidarta Utama, dan CEO Indodax Oscar Darmawan. Selamat pagi, Bapak-Bapak.
Selamat pagi, selamat pagi Pak Ali.
Saya mungkin ke Pak Oscar terlebih dahulu. Selamat pagi. Pak Oscar dari Indodax.
Ini untuk cara main aset kripto sendiri sebetulnya bagaimana agar kemudian bisa disebut sebagai instrumen investasi, Pak Oscar?
baik sebenarnya kalau kita melihat cara bermain di aset kripto itu sangat sederhana sangat mirip dengan trading saham
jadi kita bisa melihat cara bermain di aset kripto itu sangat sederhana sangat mirip dengan trading saham

Jadi setiap trader itu nanti akan menentukan harga beli dari kripto yang diinginkan, kemudian mereka menentukan harga jual yang diinginkan juga.
Pada saat terjadi kesepakatan pasar, baru saat itu transaksi terjadi.
Nah, kenapa disebut investasi? Itu karena biasanya mereka membeli di harga murah, kemudian menjualnya di harga mahal.
Tapi aset kripto itu tidak mirip dengan produk investasi yang menjanjikan keuntungan berapa persen.
Karena pada dasarnya ini mirip sekali dengan trading saham ya.
Kalau kita membeli di saat tepat,
Dan menjual di saat tepat, itu baru terjadi capital gain.
Tapi kalau kita membeli di harga yang tinggi kemudian menjualnya di harga murah, itu justru bisa menimbulkan kerugian.
Jadi sifatnya sangat mirip dengan trading saham.
Oke, tergantung juga bagaimana supply and demand.
Kemudian untuk penerimaan aset kripto di Indonesia sendiri sejauh ini pantauan Anda bagaimana?
Sejauh ini di Indodax kita mempunyai member 2,5 juta member.
Dengan setiap harinya lebih dari 1.000 member.
Terdaftar di Indodax.
So far kita melihat pertumbuhannya cukup positif.
Sekalipun di Indonesia aset kripto tidak bisa jadi alat pembayaran.
Tapi di Indonesia aset kripto banyak digunakan seperti layaknya emas.
Jadi dianggap sebagai penyimpan nilai.
Oke, saya langsung lempar kalau begitu ke Pak Sidarta.
Pak Sidharta melihat antusiasme yang tinggi sampai ada 2,5 juta member di Indodax.
Sebetulnya bagaimana Bappebti mengatur aturan main untuk aset kripto ini sendiri?
Baik, Pak Aldi, jadi di sini kami seperti yang tadi Anda sampaikan ya,
Bahwa aset kripto ini dilarang sebagai alat pembayaran.
Jadi aset kripto hanya dapat digunakan sebagai alat investasi.
Nah, itulah yang akan kami atur bagaimana melakukan perdagangan aset kripto sebagai alat investasi.
Di mana tujuan pengaturan ini adalah untuk pertama melindungi kepentingan dari nasabah ya.
Memastikan bahwa transaksi dapat dilakukan secara aman.
Dan yang kedua adalah agar dapat mendorong perdagangan aset kripto ini terus berkembang ke depan.
Dengan menjalankan tata kelola yang baik.
Nah, untuk itu kami telah mengeluarkan sejumlah aturan.
Sejumlah aturan yang bertujuan seperti yang tadi saya sampaikan.
Ya, jadi tujuannya misalnya yang pertama adalah kami mengeluarkan aturan pada tahun 2000.
Mengenai ketentuan teknis penyelenggaraan pasar aset fisik.
Kripto. Kemudian yang terakhir pada tahun 2020 kami menentukan atau menetapkan daftar aset kripto.
Yang dapat diperdagangkan di pasar fisik aset kripto.
Nah, jadi dengan keluarnya aturan pada tahun 2020 ini pada bulan Desember,
Hanya aset kripto yang terdaftar dalam peraturan tersebut yang dapat diperdagangkan.
Dan dalam hal ini kami telah melakukan evaluasi ya terhadap aset kripto yang ada.
Dan kami mempertimbangkan faktor misalnya.
Keamanan dari aset kripto tersebut termasuk juga likuiditasnya.
Sehingga kriterianya ini aset kriptonya harus yang masuk dalam 500 ya market cap aset kripto terbesar.
Selain itu kami juga memperhatikan faktor keamanan seperti yang tadi telah disampaikan.
Jadi sejauh mana memang aset kripto ini telah memanfaatkan blockchain.
Oke, jadi 229 aset kripto yang dirilis oleh Bappebti tersebut.
Kemudian apakah ini akan serta merta memberikan juga perlindungan terhadap para
Pemain ataupun trader di kripto ini?
Ya, jadi diharapkan dengan berdagang hanya pada yang terdaftar di aset.
Terdaftar di Bappebti.
Maka aset kripto tersebut telah memenuhi syarat tertentu.
Sehingga risiko misalnya kemungkinan sulit menjual aset kripto tersebut karena tidak liquid.
Atau faktor keamanannya itu dapat diperkecil dengan hanya melakukan perdagangan pada aset kripto yang terdapat dalam daftar tersebut.
Oke, saya ke Pak Oscar.
Pak Oscar, dari beragam jenis aset kripto yang diakui oleh Bappebti.
Kemudian sudah diperdagangkan di pasar fisik berjangka di Indonesia.
Sebetulnya mana yang kemudian mendapatkan popularitas tertinggi atau paling banyak diincar oleh investor?
Sampai sejauh ini Bitcoin dan Ethereum masih menjadi startnya ya.
Masih menjadi apa yang difavoritkan oleh para trader di Indonesia.
Sebagaimana kalau di internasional juga Bitcoin dan Ethereum yang masih paling difavoritkan sih.
Salah satu alasannya karena memang secara likuiditas dan market cap, Bitcoin dan Ethereum menempati posisi pertama dan kedua di dunia.
Apakah kemudian sistem blockchain ini sendiri begitu akan bisa terenkripsi dengan sangat baik?
Begitu dengan kriptografi yang ada sehingga memang benar-benar bisa meminimalisasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Seperti mungkin kalau kita berbicara soal digital adanya manipulasi yang masuk begitu.
sejauh ini tidak
sejauh ini tidak
Blockchain masih membuktikan diri sebagai salah satu teknologi yang paling bisa dipercaya dalam menjaga database-nya ya.
Jadi dalam arti hampir semua sistem yang menggunakan blockchain itu secara tidak ada resiko dari third party risk-nya.
Karena jaringan blockchain sendiri kan desentralisasi dan terenkripsi.
Pak Oscar, kalau dikatakan spekulasinya tinggi begitu dari awal datang atau masuk ke pasar hingga sekarang.
Sudah naik ribuan persen nilainya, bahkan sampai menyentuh kisaran 700 juta per koin untuk Bitcoin begitu.
Bagaimana kemudian spekulasi yang tinggi ini bisa ditafsirkan oleh pasar ataupun trader?
Hal itu nggak bisa kita bantah sih, karena memang bagaimanapun kita bisa lihat seperti Bitcoin sendiri kan di awal tahun masih di bawah.

memang produk bitcoin dan produk crypto ini produk yang sangat berharga
memang produk bitcoin dan produk crypto ini produk yang sangat berharga

Oleh karena itu sangat diharapkan para masyarakat yang mencoba trading kripto ini berhati-hati ya. Jadi
Karena sifatnya memang naiknya cepat, turunnya cepat, naik turunnya cepat sekali. Jadi.
Tapi banyak orang yang mengatakan high risk high gain.
Ini termasuk salah satu mungkin bisa dikatakan portofolio trader yang

Karena bisa dikatakan kalau memang semakin cepat naiknya kan juga ada koreksi ya pastinya ya.
Tapi di mana ada koreksi, di situ ada opportunity.
Oke, high risk, high gain tadi. Tapi apakah ini saya ke Pak Sidarta,
Apakah ini kemudian juga dibaca oleh Bappebti kemudian kalau melihat spekulasi yang tinggi begitu?
Risiko risiko seperti ini, bagaimana bisa menjelaskan kepada publik atas risiko risiko yang mungkin muncul?

Masyarakat perlu paham ya bahwa.
Aset kripto ini memiliki fluktuasi harga.
Yang sangat tinggi. Dengan demikian.
Mereka dalam melakukan.
Investasi dalam aset kripto.
Harus memastikan bahwa dana yang digunakan.
Adalah dana untuk.
Investasi jangka panjang ya.
Bukan untuk misalnya.
Dana yang digunakan untuk keperluan konsumsi.
Atau untuk keperluan pengeluaran.
Lainnya ya, seperti misalnya untuk membiayai.
Biaya kuliah dan seterusnya.
Dan fluktuasi harga ini mengikuti.
Mekanisme pasar global ya. Jadi itu.
Bukan sesuatu yang bisa diatur.
Itu dilepaskan pada mekanisme pasar.
Nah, selain itu masyarakat.
Perlu juga memahami.
Yang pertama tadi juga sudah disinggung, yaitu
Mengenai risiko kualitas.
Atas aset kripto ya, karena aset kripto.
Ini beragam dari tingkat.
Likuiditas dan juga keamanannya. Nah, itulah.
Antara lain kemudian dilakukan.
Pengaturan oleh Bappebti ya terhadap.
Daftar aset kripto yang dapat.
Diperdagangkan. Nah, jadi.
Di sini juga tujuan dari regulasi.
Itu juga adalah untuk
Mengurangi ya kemungkinan terjadinya.
Risiko-risiko yang pada akhirnya dapat.
Berdampak negatif kepada masyarakat.
Pada saat mau melakukan jual beli.
Itu masyarakat atau.
Menempatkan dananya dan juga.
Menempatkan aset kriptonya di pedagang.
Nah, untuk itu kan ada.
Kemungkinan hilang kan. Nah, oleh karena itulah.
Dilakukan pengaturan untuk.
Kemungkinan ini kecil sekali gitu. Antara lain.
Pengaturannya sekarang dengan regulasi.
Yang baru itu juga akan ada.
Yang akan menyimpan sebagian.
Dana dari nasabah tersebut.
Kemudian juga ada lembaga.
Yang menyimpan aset.
Ada risk sharing dalam hal ini. Tidak.
Semuanya risikonya itu.
Berada pada pedagang.
Selain itu juga akan ada dua lapis.
Pengawasan yang pertama.
Pengawasan pertama dilakukan oleh bursa berjangka.
Yang berikutnya adalah Bappebti.
Yang melakukan pengawasan terhadap ekosistem.
Perdagangan aset fisik ya. Jadi.
Tujuannya ini semuanya tentunya adalah.
Keamanan dalam bertransaksi di aset kripto.
Sekali waktu kami sangat terbatas.
Terima kasih Pak Oscar Darmawan.
CEO Indodax dan juga Bapak Sidarta Utama.
Untuk sharingnya kepada CNN Indonesia.
Pada pagi hari ini. Selamat pagi.